Aku gak nyangka ternyata Mel sangat menyayangi Putri.
Males banget sih, mesti basa-basi gak jelas kayak gini.
Padahal ya, gue pengen cewek asongan pergi aja sekalian.
Udahlah, Cit.
Gak usah dimasukin ke hati omongannya Mel.
Ya gue kesel aja, Din, sama si Mel.
Dia sengaja banget ngomporin Tante Nawang.
Dan gue yakin dia itu belum puas.
Fix ini mah gak akan kuat dong.
Gue harus cari yang lebih gede lagi. Yang lebih

Ini lebih kuat nih pasti.
Lu tuh egois banget sih, Ki.
Lo lebih mentingin urusan lo sendiri, tau gak sih?
Ngapain lo ngambil keputusan sendiri?
Kan kita tuh udah dibilangin.
Buat stay aja di sana.
Siapa tahu itu suara putri atau pangeran.
Lu aja sendiri sana balik.
Gue mau fokus nyari Putri sama Pangeran.
Udah, cukup, cukup.
Tak, bukan gue ngebela salah satu di antara kalian.
Tapi mungkin kan Rizky berpikir.
Kalau tadi tuh suaranya Putri atau Pangeran.
Usus goreng, kamu dari mana?
Nih, lihat deh.
Supaya kamu bisa jalan dengan gampang.
Gak mau pakai ini.
Aku bisa bantuin kamu kok.
Aku bakal tetap di samping kamu ya.
Makasih ya Putri Usus Goreng.
Ibu tenang ya.
Kita sama-sama berdoa.
Supaya Putri sama Pangeran ketemu dalam keadaan selamat.
Citra benar-benar minta maaf atas apa yang terjadi sama Putri.
Kamu udah gak perlu minta maaf lagi.
Paling nggak kamu belajar dari semua ini.
Citra bener-bener kapok karena udah bohongin Tante Nawang.
Citra minta maaf, Tante.
Mendingan sekarang kita fokus untuk keselamatan Putri juga Pangeran.
Lagian lo kenapa sih harus bohongin ibu?
Percuma kan kalau nyesel sekarang.
Seharusnya dari pertama aja lo jujur ke ibu kalau lo mau ajak Putri paralayang.
Gue tahu gue salah dan gue bakal bikin ini jadi pelajaran buat gue.
Tapi gak perlu lo sudutin gue kayak gini.
Gue juga khawatir sama pangeran sama putri, bukan cuma lo.
Lo gak usah sok khawatir deh.
Ini semua gara-gara kebohongan lo, tau gak?
Ada gunanya kalian ribut di sini.
Aku takut terjadi apa-apa sama calon saudaraku.
Kamu perhatiin Putri, sayang.
Ternyata Mel sangat menyayangi Putri.
Males banget sih.
Mesti basa-basi gak jelas kayak gini.
Gue pengen cewek asongan pergi aja sekalian.
Udahlah, Cit.
Gak usah dimasukin ke hati omongannya Mel.
Ya gue kesel aja, Din, sama si Mel.
Dia sengaja banget ngomporin Tante Nawang.
Dan gue yakin dia itu belum puas kalau Tante Nawang belum marahin gue.
Gue tau banget sifatnya si Mel, Din.
Dan gue rasa dia itu cuma pura-pura berubah.
Jujur ya, Cit.
Gue tuh gak tau nih sama Mel.
Cuman pernah denger aja tentang dia tuh dari Gio, kalian.
Jadi soal perubahan sikapnya Mel ya cuman kalian aja yang paling ngerti.
Udah, Din, lo gak usah tahu lebih dekat tentang si Mel.
Yang ada lo tuh malah mual gara-gara lihat orang bermuka dua kayak dia.
Daripada kita mikirin Mel.
Mending kita lupain soal dia, fokus lagi ke Putri sama Pangeran.
Tapi gue masih berasa bersalah banget.
Soalnya karena gue kan Putri jadi kayak gini.
Lo pikir lo doang yang ngerasa bersalah?
Gue yang kenalin temen gue.
Ngasih tahu tempat ini sama kalian.
Tapi lo gak salah kok, Din.
Ini kan musibah.
Kita nggak pernah tahu apa yang bakal terjadi.
Tuh ngerti.
Ya lo tahu kalau ini tuh cuma musibah.
Kita juga gak ada yang tahu kalau bakal kayak gini kan kejadiannya.
Jadi harusnya kita bukan saling menyalahkan.
Harusnya lebih saling support satu sama.
Lain, saling menguatkan.
Lo emang dewasa banget ya.
Makanya Gio gak salah pilih lo.
apaan sih cit
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Dapatkan potongan hingga 15.000 setiap pembelian Wardah.
Hingga 13 Oktober.
Hanya di
Indomaret.
Mana sih mereka?
Gara-gara dia tidak mengikuti instruksi Kang Anto.
Tiga lelaki itu menghilang di tengah hutan.
Dan sekarang kita kesulitan untuk mencari mereka.
Iya, kita juga jadi bingung carinya mereka ke mana.
Kayaknya iya deh, Cit.
Sebenarnya proyek yang ditawarkan Pak Remon.